Telepon anak buah lah dulu ya, Tuan. Sudah. Nanti saja. Kita cukup mengawasi dari jauh. Aku yakin Sakti akan
Bisa mengatasi. Kamu tenang saja.
Kalau memang keadaan memaksa, aku sendiri yang akan turun tangan. Gimana? Kasih tahu nggak? Alina, Alina, sudah biar aku aja. Woi! Ngapain ribut-ribut di situ? Ya, kena deh kita. Tolong! Tolong! Ada harimau! Tolong! Tolong! Tolong, ada harimau! Mah! Mah! Mah! Bangun, Mah! Pak! Jangan lewat situ, Pak! Ada harimau!
saya telpon anak buah lah dulu ya tuan
Nanti saja, kita cukup mengawasi dari jauh.
Kamu tenang saja.
Kalau memang keadaan memaksa.
Aku sendiri yang akan turun tangan.
masih tahu gak
Aku
ngapain ibu ibu disitu
kena adik kita
masih di daftar
Aku sangat kenal dengan ayahmu. Berubahlah.
Hei, ini yang muda. Kau tidak akan bisa lari ke mana-mana. Karena ke mana pun.

Kok kalian pakai dibawa security segala sih?
Oh, kenalin, gue Risa.
Lo liat Sekar gak sih?
Perasaan tadi dia sama lo deh.
Semuanya aja nanyain Sekar.
Pak, lepasin dong.
Kalau harimau yang tadi orang bilang adalah Sakti.
Yang sudah bisa berubah sempurna.
Inyek yang kutunggu selama belasan tahun.
Kesabaranku terbayarkan.
Apa tidak sebaiknya kita kasih tahu saja yang lain, Tuan?
Supaya kita tahu di mana keberadaannya Tuan Sakti.
Sakti ada pada kalian?
Kalian cari Sakti.
Karena kita sudah lama kehilangan dia.
Dengan demikian berarti kita tahu di mana Tuan Sakti.
Berarti benar dugaanku.
Harimau tadi itu adalah.
Apolah Tuan ni?
Dak ado kuatirnyo.
Sakti akan baik-baik.
Aja.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa lagi.
masuh juga anak christians